Bulan Juni merupakan bulan hajatan Kota Jakarta untuk memperingati hari ulang tahunnya. Meski
Dirayakan setiap tahun, tapi sebenarnya apakah warga ibu kota sudah banyak yang tahu tentang
Fakta unik dan juga sejarah kota Jakarta, mulai dari tanggal jadi, suku, maskot, dan lain-lain. Mari.
Kita tanyakan. Nanya-nanya sebentar soal ulang tahun Jakarta. Oke, makasih. Dari CNN boleh nanya-nanya sebentar soal ulang tahun Jakarta. Nanti aja, Bu, aku lagi buru-buru ya, makasih. Boleh nanya-nanya sebentar soal ulang tahun Jakarta paling 5
Menit paling lama. Oke, makasih. Kalau untuk ulang tahun Kota Jakarta jatuh pada tanggal berapa sih?
Juni. 22 Juni. 22 Juni kalau nggak salah ya. 22 Juni.
Tahun ini Jakarta usia keberapa?
495. Ke 495. 496. Ah, cukup tua ya. 495. Kurang lagi ya. Nggak tahu juga, lupa saya. Untuk tema ulang tahun Jakarta kali ini apa? Kurang tahu.
Ya kayaknya. Jakarta Hajatan. Wah, kurang monitor saya. Hajatan Jakarta. Nggak ngikutin saya.
Bondol kalau nggak salah ya. Itulah tulang bondol dan salak. Mungkin ondel-ondel ya? Apa ya, ondel-ondel kali ya? Titik 0 km Jakarta nih ada.
Di mana? Kurang tahu juga yang itu. Aku kurang tahu deh kalau itu. Mana ya? Apa di Monas bukan? Iya. Monas. 0 kilometer. Kurang tahu juga di mana. Atau di Monas apa ya? Nggak tahu. Di mana ya? Saya
Sebutan sebelum Jakarta, apa sebutan untuk ibu kota? Batavia, Sunda Kelapa.
Batavia. Batavia. Batavia ya dulunya ya. Di Jakarta kali ya. Suku yang pertama kali mendiami kota Jakarta apa? Sunda.
Kurang tahu juga.
Suku pertama kali? Bukan Betawi ya, bukan? Bukan. Bukan. Berarti ya kalau
Batavia. Suku Betawi. Nggak tahu.
Rupanya jawabannya masih beragam. Sebagian besar tahu, tetapi tidak sedikit juga yang
Belum tahu? Mari kita bahas. Ulang tahun Jakarta jatuh setiap tanggal 22 Juni dan tahun ini
Dengan tema Jakarta Hajatan yang diusulkan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Nah, untuk maskot kota Jakarta adalah elang bondol dan juga salak condet. Jadi bukan ondel-ondel ya.
Untuk yang titik 0 km Jakarta rupanya ini masih belum banyak yang tahu bahwa berada di Menara Syahbandar, Jalan Pelabuhan Ikan, Jakarta Utara.
Kemudian sebelum disebut Jakarta, ibu kota ini disebut dengan beberapa istilah.
Di antaranya adalah Jayakarta, Batavia, dan juga Sunda Kelapa.
Bukan Betawi. Suku pertama yang mendiami Jakarta adalah Sunda.
Betawi merupakan hasil percampuran dari beberapa suku bangsa, di antaranya adalah antara Bali dan juga Sunda, kemudian Sumatera dan juga Sulawesi.
Nah, diingat-ingat ya, supaya wawasan umum tentang ibu kota Jakarta menjadi lebih luas.
Putih Ivan Fudi, Imam Muharib, Jakarta.